Kita awali CNN Indonesia Today hari ini dengan informasi tentang operasi tangkap tangan KPK Bupati Banyuasin.
Yan Anton Ferdian bersama dengan petugas KPK tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Minggu malam.
Ya, ia dibawa ke Jakarta untuk diperiksa lebih lanjut terkait dengan suap pemberian izin lahan.
Dengan kawalan petugas polisi bersenjata, Bupati Banyuasin Yan Anton Ferdian langsung dibawa ke dalam mobil.
Selain itu, petugas KPK juga membawa barang bukti lain, salah satunya uang suap.
Selanjutnya akan diperiksa intensif oleh KPK terkait dengan dugaan suap tersebut.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menangkap Bupati Banyuasin, Sumatera Selatan Yan Anton Ferdian dalam suatu operasi tangkap tangan pada Minggu siang.
Ya, namun masih belum jelas kasus yang membelit Yan Anton Ferdian dan tiga orang lainnya ini.
Usai ditangkap di rumah dinasnya di Kompleks Perkantoran Pemerintah Kabupaten Banyuasin, Kota Pangkalan Balai, Yan Anton Ferdian langsung dibawa ke Polda Sumatera Selatan.
Dua bawahannya yang merupakan Kepala Bagian Rumah Tangga, Bustamin, dan Kepala Dinas Pendidikan Banyuasin, Umar Usman, serta seorang kontraktor juga ditahan.
Yan Anton Ferdian ditangkap usai menggelar acara syukuran. Ia dan istrinya berencana akan berangkat untuk menunaikan ibadah haji.
Dari markas Polda Sumatera Selatan, Yan Anton dan tiga orang lain masuk bus polisi untuk terbang menuju Jakarta.
Dalam penangkapan ini KPK juga menyita barang bukti dua kotak kardus berisi dokumen dan sejumlah uang.
Sekretaris Daerah Pemerintah Banyuasin yang sempat dibawa ke markas Polda Sumatera Selatan saat operasi tangkap tangan mengaku tidak tahu menahu soal kasus yang membelit bupati dan tiga orang tersebut.
Ikut diamankan juga.
Dibawa sini jadi sekitar jam-jam satuan. Sekitar jam 1 ya, Pak? Ya. Kasus apa, Pak? Saya kurang tahu, saya kurang tahu. Kejadian di mana, Pak? Siapa aja, Pak? Siapa aja?
sekitar jam satu ya pak
Pak, dorong berapa, Pak? Nah, kurang tahu.
kejadian di mana pak
siapa aja pak
Pak Bupati. Tadi pas acara ini Pak ya, keberangkatan ini.

kalau itu ditangkap orang berapa pak
Dibawa, Pak.
Orang berapa, Pak?
Yang di
Dijemput dari sana ke sini, termasuk saya.
Ya.
Berapa, Pak? Ada berapa?
Bapak tahu dong, Pak.
Nggak tahu. Hanya.
Tepatnya orang nggak tahu karena kita tidak bisa komunikasi.